Lima bangunan di Jalan Krendang Raya Tambora, Jakarta Barat hangus terbakar.
Api diduga berasal dari ledakan tabung gas dari salah satu restoran.
Api berkobar di sebuah restoran yang berada di Jalan Kerendang Raya, Tambora, Jakarta Barat pada Kamis pagi.
Lima bangunan terbakar dan seorang karyawan restoran dibawa ke rumah sakit karena mengalami luka bakar saat hendak menyelamatkan diri.
Kebakaran diduga dipicu ledakan tabung gas dari restoran.
Jauhnya sumber air menjadi kendala pemadaman.
Api dapat dipadamkan setelah 17 mobil pemadam terjun ke lokasi.